Perdana Menteri Kamboja Hun Sen terpaksa membatalkan pertemuan di KTT G20.
Karena terkonfirmasi positif COVID setelah tiba di Bali.
Hun Sen mengatakan di laman Facebook bahwa dia mendapatkan hasil positif.
Saat tiba di Bali untuk menghadiri KTT G20.
Hun Sen diundang karena status negaranya sebagai ketua ASEAN.
Kamboja batal bertemu dengan Presiden Prancis Emmanuel Macron.
Dan pemimpin Tiongkok Xi Jinping di KTT G20.
Sebelumnya ia menjamu para kepala negara Asia Tenggara di negaranya dalam KTT ASEAN.
Yang berlangsung pada 10 sampai 13 November.